Masa IGD kamu buka sampai jam 5?
Jadi kalau jam masyarakat sini, jam 6 sore aja mau mati, mati aja lah.
Kami nggak tugas lagi begitu.
Kan udah saya perintahkan, kamu ada nggak?
Kenapa nggak melaksanakan?
Kenapa surat ini yang kamu pakai?
Loh, loh, loh, ada apa ini?
Bupati Solok, Sumatera Barat murka semurka-murkanya.
Jelas.
Coba bayangkan kalau keluarga kamu yang kayak begitu, kamu rasakannya gimana?
Yuliarni, Kepala Puskesmas Tanjung Bingkuang, Kabupaten Solok, habis kena amukan Pak Bupati.
Gara-garanya, puskesmas menolak pasien gawat darurat dengan alasan jam kerja sudah berakhir.

apa perintah saya
ya memang standby di puskesmas
Pagi. Apa perintah saya? Ya memang standby di puskesmas. Nah, kenapa kalau IGD kamu bilang cuma sampai jam 5 sore?
Bupati Solok Epyardi Asda berkeras pernah menginstruksikan bahwa unit gawat darurat harus beroperasi 24 jam, bukan cuma sampai jam 5 sore.
Di mana-mana di dunia yang namanya IG.
Itu 24 jam. Jadi mohon izin Pak, barangkali kami salah dalam pengartian. Salah kamu.

Pelayanan saya kepada masyarakat. Surat ini keluar, yang teman mentelaahkan katanya, oh, untuk kita tuh dinas sampai.
Jam sesuai dengan surat ini, Pak.
ini tanggal berapa dia bikin
Tanggal 20 April nih Pak, 2021. Tapi
Ini kan dinas.
Kalau yang standby di sini kan tetap harus ada 24 jam.
Di mana-mana di dunia yang namanya IGD itu 24 jam.
Pak Bupati meradang, semua pihak puskesmas kena serang.
Kata kepala puskesmas, pegawai bahkan membuat kesepakatan hanya mau bekerja sesuai jam kerja.
Jadi kalau malam, ya puskesmasnya tidak buka.
Dan saya nggak tahu apa, dia dapat jabatannya kenapa.
Mungkin karena nyogok dulu bidan desa di kampung hutan sana, jadi kapus di yang tempat yang bagus.
Karena kedekatan dengan si ini, kedekatan dengan si itu.
Jadi ini yang terjadi di Solok ini selama ini.
Mereka nggak mau, ini ada suratnya tadi itu.
Coba bayangkan ada surat pernyataan tidak mau tugas.
Ditandatangani.
Nah, inilah birokrasi lingkaran setan semuanya.
Ini yang saya sedihkan ya.
Makanya banyak daerah di daerah saya ini nggak bisa maju.
Karena terlalu banyak birokrasi.
Ada surat menolak untuk kerja.
Ini yang repot yang kayak begini.
Bupati pun dengan tegas menuding para pegawai hanya bekerja untuk uang.
Meski mereka digaji dengan uang negara, uang milik rakyat.
Karena servis kalian tuh kalau nggak dibayar ini otak kalian uang, uang, uang aja.
Kan itu abdi masyarakat.
Ada kebijakan cari uang, cari uang.
Kalau uangnya kurang, kalian nggak kerja.
Kalau mau cari uang jadi pedagang, jadi pengusaha.
Jangan jadi pegawai.
Pasien gawat darurat yang ditolak puskesmas dalam kondisi kritis.
Sementara pegawai puskesmas tak menjalankan kewajiban melayani masyarakat.
Meski gaji mereka terima tiap bulannya.
Sidak Pak Bupati dilakukan atas laporan warga.
Ia langsung menindak sehari setelahnya.
Tugasnya sebagai pelayan masyarakat tercoreng.
Imbas dari kejadian ini, Bupati Solok mencopot seluruh pegawai Puskesmas Tanjung Bingkuang.
Lengkap dengan sejumlah sanksi dan hukuman bagi pegawai puskesmas yang terbukti membangkang.
Sekarang ini ganti semuanya yang ada di sini.
Bidan-bidannya pindahkan semua ke Tigodura.
Dan dia diberhentikan dari sekarang dari kampus ini.
Pak Bupati, jangan bosan sidak ke instansi lain ya.
Siapa tahu pegawai dinas lainnya ada yang lebih parah dari ini.
Dan mengorbankan masyarakat.
Tetap semangat membela hak rakyat, Pak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Udah diperiksa Kajari lagi. Karena servis kalian tuh kalau nggak dibayar ini otak kalian uang, uang, uang aja.
Kalian itu abdi masyarakat.
Ada kebijakan cari uang, cari uang.
Kalau uangnya kurang, kalian nggak kerja.
Kalau mau cari uang jadi pedagang, jadi pengusaha.
Jangan jadi pegawai.